Teman-teman jurnalis, pada hari ini, hari Rabu tanggal 27 Maret tahun 2024.
Sebagaimana kita ketahui, ini adalah hari pertama sidang pendahuluan perselisihan hasil pemilu atau PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Hari ini ada dua agenda. Yang pertama jam 8 adalah pembacaan permohonan oleh pasangan calon nomor.
Kemudian nanti jam 13 agendanya adalah pembacaan permohonan oleh pasangan calon nomor urut.
Kami KPU sebagai pihak termohon tentu saja mempelajari, mendengarkan, mencermati apa-apa yang menjadi pokok perkara atau yang didalilkan oleh para pemohon.
Baik untuk yang pagi ini maupun yang nanti siang.
Nah, berdasarkan hal itu, sebagaimana sudah pernah kami sampaikan, KPU beberapa waktu yang lalu sudah mempersiapkan rapat koordinasi dengan KPU-KPU provinsi dan KPU kabupaten kota.
Untuk mengantisipasi segala sesuatunya yang kira-kira akan menjadi topik pokok permohonan oleh para pemohon.
Terutama untuk persidangan-persidangan awal ini untuk pemilihan, perselisihan hasil pemilihan umum untuk pemilu presiden.
Jadi pada intinya pada hari ini kami mendengarkan, mencermati, membaca, dan kemudian memberikan catatan-catatan pada pokok-pokok permohonan para pemohon.